Kewenangan ini juga tengah digodok dalam rancangan peraturan presiden tentang Otorita Ibu Kota Nusantara.
Bhayangkara itu mungkin ada sekitar 150-an orang.
Mereka memang berdasarkan kepedulian aja terhadap lingkungan.
Redundansi kebijakan yang diambil tidak penuh dengan kehati-hatian.
Nah, di situ kami akan bisa memutuskan apakah bisa di-swap dengan baterai yang baru.
Terus di salah satu kompetisi saya main untuk Hawk, itu saya kena cedera.
Anda yang di rumah suka merasa nggak sih kalau anak-anak itu ternyata susah untuk makan sayur?
Yang atlet, pelatih, wasit, event venue-nya nggak diurus.
Kondisinya di detik ini seperti apa, Pak?
Memberlakukan jam malam bagi mereka yang dibebaskan.
Fasilitas ini dapat digunakan pengunjung dan pedagang pasar secara cuma-cuma.
Jadi 8 spesies yang terdapat di dunia.
Sebagai ketua adat di sini.
Yang diminta sama pelatih bule itu yaudah gue turutin, cuman ya mungkin bukan rezekinya kali ya.
Kegiatan outbound ini bisa mempererat rasa kekeluargaan dan kerjasama dalam kelompok.
Dan saya kemudian dapat pesan dari teman-teman kalau.
Keluarga atau orang tua itu juga dilibatkan.
Ada dua pilihan. Dia.
Sejumlah warga Kecamatan Jenu, Tuban, Jawa Timur mengaku menyesal telah menjual lahannya.